Kita beralih ke berita lainnya.
Tahun ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Berencana merevitalisasi 100 km trotoar di Jakarta.
Salah satu yang telah direvitalisasi adalah trotoar.
Sepanjang Jalan Wahid Hashim, Jakarta Pusat.
Kini trotoar tersebut menjadi salah satu trotoar ramah disabilitas.
Namun sayang, trotoar yang sudah diperbaiki.
Justru disalahgunakan sejumlah warga Jakarta.
Inilah wujud trotoar di Jalan Wahid Hasyim, Jakarta Pusat.
Setelah direvitalisasi akhir tahun lalu.
Jalur pedestrian itu menjadi lebih lebar.
Telah dilengkapi dengan bolart atau tiang pengaman.
Serta dihiasi dengan bangku taman dan tanaman hias.
Trotoar di Jalan Kiai Haji Wahid Hasyim, Jakarta Pusat.
Ini bisa dikatakan salah satu trotoar percontohan.
Yang ramah bagi penyandang disabilitas.
Trotoar ini selain sudah juga dipasang dengan guiding block.
Bagi para tunanetra.
Di sini juga sudah ada penyeberangan zebra cross yang landai.
Jadi para penyandang disabilitas terutamanya yang menggunakan kursi roda.
Dapat dengan mudahnya menyeberangi jalan.
Dari trotoar satu ke trotoar yang lainnya.
Dengan mudah tanpa adanya halangan. Hanya saja.
Di sini saya masih belum melihat adanya tombol pelikan crossing.
Yang dipasang terutamanya di perempatan Sabang ini.
Dan juga adanya penghalang di tengah-tengah jalan.
Memang menyulitkan tidak hanya bagi pejalan kaki yang normal.
Namun terutamanya bagi penyandang disabilitas.
Yang ingin menggunakan jalan ini untuk menyeberangi jalan.
Dinas Bina Marga menyatakan bahwa desain trotoar dan perempatan
Dibuat lebih tinggi seperti polisi tidur.
Sehingga pelican crossing tidak diperlukan.
Permukaan perempatan yang lebih tinggi diharapkan dapat memperlambat laju kendaraan.
Sehingga pejalan kaki dapat menyeberang dengan mudah.
Mesti tengok kanan kiri dan kalaupun hijau.
Kita masih tetap harus tengok kanan kiri.
Cuman kesulitan sih, mungkin kalau ada tombol kan bisa lebih cepat ya.
Desain trotoar yang modern juga menghadapi tantangan lainnya.
Banyak pengendara sepeda motor yang dengan sengaja menaiki trotoar untuk menghindari macet.
Nggak apa-apa buru-buru, Mbak.
Tadi memilihnya kenapa nih Pak lewat sini?
Belakangnya ini, Mbak.
Ya ini tadi saya mau nunggu aja. Iya.
Menurut saya sih sudah bagus.
Cuma lebih dibuat aturan aja untuk pengendara motor tidak boleh lewat.
Selain itu, pelanggan
Juga memanfaatkan trotoar untuk menaikkan dan menurunkan penumpang.
Padahal Dinas Bina Marga telah menyediakan lay-by atau jalur khusus.
Agar kendaraan dapat berhenti sebentar untuk menaikkan dan menurunkan penumpang.
Beberapa bahkan menjadikan trotoar sebagai lokasi berdagang dan lahan parkir.
Para pelanggar tak sadar bahwa penyalahgunaan trotoar.
Tak hanya merugikan pejalan kaki, terutama penyandang disabilitas.
Namun juga menyakiti anggaran pemerintah.
Karena secara kriteria desain.
Desain trotoar itu tidak untuk dilalui kendaraan berat.
Baik itu parkir dan lain-lain.
Karena kalau kita mau meningkatkan kualitas yang lebih high lagi.
Yang lebih tinggi untuk memang menjadi tempat parkir.
Ya pasti membutuhkan kriteria yang lebih tinggi dan anggaran yang lebih besar.
Karena kekuatan itu.
Saat standar desain tidak diperuntukkan untuk kegiatan yang melebihi desainnya.
Pasti itu akan terjadi.
Kerusakan yang lebih cepat dari semestinya.
Pada tahun 2018, Pemprov DKI Jakarta telah merevitalisasi 100 km trotoar.
Tahun ini Pemprov memiliki target serupa.
Revitalisasi trotoar tahun ini memakan anggaran mencapai 400 miliar rupiah.
Revitalisasi diprioritaskan di kawasan perniagaan dan ramai pejalan kaki.
Seperti Menteng, Salemba, Kasablanka, dan Kemang.
Tim CNN.